Sejumlah kepala desa yang tergabung dalam Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia atau APDESI.
Melontarkan dukungan untuk Presiden Joko Widodo tiga periode.
Dukungan perpanjangan masa jabatan 3 periode dilontarkan para kepala desa.
Pada ajang silaturahmi nasional atau APDESI yang dihadiri Presiden Joko Widodo.
Apakah suara para kepala desa ini murni dari akar rumput atau hanya akal-akalan segelintir elit?
Di balik operasi politik untuk memperpanjang masa jabatan presiden tiga periode.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Ketua Umum Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia, Surta Wijaya.
Selamat sore, Pak Surta.
Dan pengamat politik Universitas Al Azhar Indonesia, Ujang Komarudin.
Selamat sore, Kang Ujang.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Pak Surta terlebih dahulu.
Pak Surta, apa alasan para kepala desa yang tergabung di APDESI ini?
Mendukung perpanjangan masa jabatan Jokowi 3 periode?
Oh, bukan begitu Mbak ceritanya.
Jadi gimana, Pak?
Ceritanya bukan begitu.
Kita tuh dalam keadaan silatnas.
Ini akan rundown agenda ABC dari ketika kita menyampaikan aksi damai ke Pak Presiden.
Tuntutan kita, usulan kita atau aspirasi teman-teman kita itu mulai dari menyampaikan aksi damai.
Nah, kemudian kita dengan teman-teman.
Sepakat dibuat silaturahmi.
Saat itu kita total tidak ada hal-hal yang menyangkut urusan politik.
Total adalah menyangkut urusan pengajuan aspirasi dari teman-teman se Indonesia.
Ketika saya menyampaikan 6 poin tersebut.
Ya, kemudian Pak Presiden menyambut sambutan dengan beliau.
Diamini.
Keinginan para kepala desa, aspirasinya.
Nah, itu aja Bu sebenarnya gitu.
Kita tidak ada cerita-cerita apa-apa pada saat itu.
Nah, ketika dikabulkan, teman-teman ada yang teriak ini itu ini itu.
Saya kan nggak tahu, artinya gini.
Karena tetap kita komitmen ini acara murni.
Nggak ada acara apa-apa.
Pak Surta, tapi setelah acara Silatnas berakhir, Anda di depan teman-teman wartawan mengatakan.
Apdesi akan mendeklarasikan dukungan kepada Presiden Jokowi untuk menjabat 3 periode.
Tapi rencana itu batal digelar.
Artinya memang sejak awal sudah ada rencana untuk mendeklarasikan mendukung Pak Jokowi tiga periode.
Dalam ajang Silatnas Abdesi kemarin.
Begitu Pak Surta?
Ada di beberapa media, Pak.
Jadi yang benar yang mana ini?
sekarang kan harus umum
saya udah baca sekarang kan harus umum
Jadi saya nggak ada cerita-cerita kayak gini gitu.
Saya ceritanya total berjalan acara sukses dengan Pak Jokowi, Pak Presiden.
Cuma memang saya bilang, kemarin juga saya kan ditanya dengan TV Kompas kalau nggak salah.
Saya bilang ketika Pak Presiden mengabulkan permintaan aspirasi teman-teman.
Teman-teman mungkin rasa.
Semangat, senang, gembira.
Ya, ada cetak celetuk.
Itu sah sah saja.
Siapa pun orangnya, sepanjang dia baik mau membangun desa dan pembangunan lainnya.
Seperti pendidikan, kesehatan, infrastruktur dan sebagainya di desa.
Jangan pun saya bilang tiga periode.
Ya sebenarnya juga nggak ada masalah.
Bagi saya ya untuk bicara pemimpin.
Kalau nggak benar satu periode juga kita ya salah.
Saya oleh masyarakat nggak dipilih.
Itu saya sampaikan.
Nah, kalau ada teman-teman yang teriak, ya itu sih saya pikir.
Ya sudah, saya bilang silahkan aja masing-masing gitu, Bu.
Itulah Bu, cerita pastinya seperti itu.
Oke, Pak Surta, Anda mengatakan bahwa ada 5 tuntutan dari para kepala desa.
Kepada Presiden Jokowi.
Kalau itu dikabulkan, maka sebagai bayar utang.
Maka para kepala desa akan mendukung Pak Jokowi tiga periode.
Artinya itu semacam tukar guling begitu?
Kalau keinginan para kepala desa dikabulkan.
Maka akan mendukung Pak Jokowi tiga periode, begitu?
Ya, saya kalau bicara itu juga nggak bicara itu.
Ya kalau teman-teman mau berbicara itu di masing-masing pribadinya.
Ya saya bilang silakan aja, sah saja.
Saya nggak ada bicara, saya yakin juga Pak Presiden juga nggak berbicara begitu, enggak.
Ya saya juga nggak ada kok.
Kali saya di janji apa? Enggak.
Apa perlu saya sumpah nih di orang banyak?
Nggak ada saya janji-janji gitu.
pak presiden mungkin jadi pak presiden
Ini juga melihat keadaan kami di bawah kenyataan yang kami sampaikan.
Apa adanya konkret seperti itu.
Maka mungkin dia juga rasa terharu juga dong.
Stempel aja dia kan tidak tahu Pak Presiden.
Mau seperti kita, maaf ya, seperti ormas.
Bahkan ormas saja juga punya lambang-lambang, bahkan kan hebat.
Masa kita seperti itu? Mungkin dia baru tahu.
Terus gaji kita kepada staf desa, gaji kita 3 bulan.
Beliau pun tidak tahu, ya kan?
Nah, saya pikir kan dia rasa prihatin juga dong.
Bahwa pemerintahan terkecil di desa kok kayak.
Ini mungkin gitu ya.
Jadi semuanya ini kita berjalan apa adanya.
Kita memberikan aspirasi kepada presiden sebagai orang tua kita.
Kalau bicara sebuah pemerintahan kita yang terendah di bawah.
Ya kita sampaikan.
Dengan itu sama Pak Presiden sebagai orang tua kita dijawab.
Ya sudah, artinya clear gitu kan.
Pak Surta. Acara beres gitu kan.
Pak Surta, saya ingin tanya ya.
Apakah ini betul-betul murni suara para kepala desa?
Kalau tadi Anda katakan bahwa ada.
Teman teman Anda yang tiba-tiba nyeletuk begitu ya.
Dalam forum Silatnas di depan Presiden.
Forum kemarin gitu ya.
Apakah ini murni suara para kepala desa?
Atau memang ada dorongan dari elit politik atau menteri di sekitar presiden?
Yang men-setting suara kepala desa ini, Pak Surta?
Ibu, kalau bicara menteri.
Sepengetahuan saya ya, Pak Tito tuh.
Dewan waktu itu ya, Dewan Persiat kita.
Setiap kegiatan APDESI dia ikut-ikut.
Kita malah diancam, Bu, sama beliau.
Saya waktu pelantikan aja diancam.
Kamu urusin aja desa yang baik ya, Ketum.
Itu beliau masih hidup, tanya aja beliau.
Saya berjalan baik.
Terus Pak Ruhut juga kemarin.
Oh, nggak boleh ngancam ketika saya memberikan undangan.
Kamu jalankan baik-baik itu kegiatan.
Udah gitu aja.
Jadi nggak ada cerita di sono sini gitu.
Sebenarnya sepengetahuan saya itu.
Capek, Bu, soalnya.
Oke, saya mau ke Kang Ujang terlebih dahulu.
Pak Surta tahan dulu ya.
Anda harus dengar analisisnya dari Kang Ujang ini.
Kang Ujang, apakah kemudian alasan kepala desa mendorong Jokowi tiga periode?
Ini betul betul murni suara dari para kepala desa.
Yang merasa puas terhadap kepemimpinannya Pak Jokowi.
Apakah ini malah hanya settingan akal-akalan?
Dari orang di lingkarannya presiden.
Tadi sudah dibantah oleh Pak Surta.
Ya, saya jelaskan dulu kan.
Sesuai dengan yang saya jelaskan di apa namanya.
Fraksi PKB MPR ketika diskusi kan.
Bahwa ketika skenario penundaan itu tidak bisa.
Sulit gitu kan, lalu perpanjangan masa jabatan.
Tidak bisa juga katakanlah karena banyak yang menolak.
Pemerintah juga sudah sepakat pemilu 2024.
DPR juga sama, rakyat juga sama.
Maka desain yang saya katakan ujungnya adalah tiga periode.
Nah, desain tiga periode ini kan butuh.
Prakondisi prakondisi penyesuaian di kalangan elit dan di kalangan rakyat.
Ya kan, kalangan elit nanti elit partai, ya kan.
Dan lain sebagainya. Lalu kelas menengahnya nanti mahasiswa.
Bahkan mahasiswa sudah dipanggil kemarin ke istana. Ya kan, lalu kemarin kata.
ya kan mahasiswa sudah dipanggil kemarin ke istana
silaturahmi para kepala desa.
Pertemuan itu hak. Tetapi kan ini menjadi persoalan ketika ditarik-tarik ke wilayah soal dukung mendukung.
Tapi saya tadi sudah mendengarkan secara seksama ya.
Penjelasan Pak Surta bahwa tidak ada.
Tapi saya melihat ini adalah prakondisi di mana ya kan.
Ini apa namanya persiapan kepada.
Apa namanya, ketiga Jokowi tiga periode itu.
Makanya wacananya menggema seperti itu.
Kita lihat juga sebenarnya di Bandung.
Seminggu yang lalu itu kan ada pertemuan relawan Jokowi.
Dan itu juga mengatakan bahwa dalam apa namanya di kaos kaosnya itu bahwa.
Pemilu Jokowi 2024. Artinya siap dia mendukung Jokowi.
Jadi saya melihat apakah nanti politik atau tidak dalam pertemuan kemarin.
Kita lihat saja nanti apa namanya tindak lanjut dari bapak-bapak.
Kepala desa. Kalau nanti memang ada dukungan.
Kalau memang nanti ada deklarasi ya berarti selama ini apa yang dituduhkan itu benar.
Tapi kalau memang tidak, itu yang menjadi harapan kita bersama.
Oke, Pak Surta, saya mau tanya ya, ini ada desain prakondisi seolah-olah bahwa
Aspirasinya datang dari bawah, dari para kepala desa.
Tapi saya ingin tanya, Pak Surta, Anda dan teman-teman kepala desa lain tahu tidak sih
Kalau meminta Pak Jokowi tiga periode itu melanggar konstitusi dan juga Undang Undang Dasar 45?
Sebagai kepala desa harusnya tahu dong, Pak Surta.
Ibu, kepala desa boro-boro mikirin kayak gitu, Bu.
Di kampung tuh kepala desa udah stres, Bu, mikirin COVID 2 tahun, pembangunan tersendat.
Makanya kepada desa dengan kemarin menyampaikan sebuah aspirasi.
Pak Jokowi langsung beliau mengamini, itu kan orang rasa kebahagiaan.
Seperti saya bilang tadi, seperti anak lah, sama orang tua minta duit mau sekolah.
Misalnya minta lagi diberikan, kan orang senang juga kan.
Nah, saya pikir itu seperti itu, Bu.
Nah, tadi kalau bicara, saya mau percepatan karena saya ini mau pelantikan acara di Cilegon.
Tadi bicara Bapak Pembangunan, emang saya sampaikan bicara Bapak Pembangunan.
Sekarang saya bilang ketika zaman PSBY di akhir akhirnya.
Mereka juga sama kan memberikan sebuah jasa menandatangani kan undang-undang tersebut.
Namun kan beliau masa jabatannya berakhir.
Ketika Pak Jokowi terpilih.
Maka beliau merealisasikan kan dari undang-undang tersebut.
Saya berpikir pada zaman beliau ini kan dengan adanya desa mengucur se-Indonesia, merata se-Indonesia.
Itu artinya kan cukup bagus.
Beliau berarti punya konsen terhadap desa sesuai dengan beliau bicara membangun desa dari pinggiran kan.
Ya, itulah jadinya kita teman-teman, nah itu pun saya aklamasi dong.
Kalau benar setuju silakan bangun.
Ya kalau nggak setuju kan duduk semua.
Jadi simpel aja saya orangnya kan.
Ya sudah, saya bilang kalau bangun.
Jangan bercanda, saya bilang kan.
alhamdulillah ya sudah
Selesai.
Saya harus konfirmasi ya Pak Surta, kami dapat informasi bahwa beberapa saat sebelum Silatnas Apdesi ini.
Ada pertemuan yang digagas oleh Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengundang beberapa pengurus APDESI termasuk Anda.
Ada pertemuan itu tidak?
Enggak, Bu, kita nggak ada pertemuan.
Kalau kita berikan undangan, cerita-cerita dia besar, malah ngancam loh, Bu.
Serius, dia ngancam.
Jangan cerita-cerita urusan.
Apa kamu jalankan itu kegiatan?
Saya datang kalau kamu jalan kegiatan.
Jadi tidak pernah ada pertemuan antara Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan dengan para pengurus APDESI begitu?
Iya, saya cuma datang satu kali itu.
Memastikan datang nggak.
Oke, jadi Anda bertemu.
Oke, Anda bertemu dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan sebelum acara untuk memastikan kehadiran beliau.
Anda juga bertemu dengan Mendagri Tito Karnavian untuk memastikan kehadirannya.

Ketemu Pak Kemenkes karena saya khawatir takut gagal lah.
Teman-teman kecewa dong kalau nggak.
Karena saya bilang ini teman-teman datang semua.
Sampaikan dengan lewat orang ketiga.
Langsung aja yang bersangkutan.
Mengenai pertanahan setiap perkapa di daerah-daerah pesisir, saya bilang.
Ternyata kan begitu bagusnya acara dengan Pak Ruhut.
Keluhan-keluhan teman kepala desa disampaikan langsung.
Bahkan ada yang bawa sertifikat, Bu.
Oke, Pak Surta.
Saya harus tanya ya, konfirmasi ke Anda.
Apdesi yang sah berdasarkan SK Kemenkumham merasa bahwa sangat keberatan.
Namanya dicatut, organisasinya dicatut dalam dukungan Jokowi tiga periode.
Jadi Anda ketua umum APDESI yang sah atau bukan sesuai dengan SK Kemenkumham?
Jadi gini, Bu.
Saya kan juga datang dong ke Menteri Dalam Negeri.
Kata Direktur Ormas di Menteri Dalam Negeri.
Bahwa di mana kalau sudah dapat Menkumham.
Tidak dapat ngambil di Kesbangpol.
Saya jalurnya Kesbangpol.
Tidak bisa ngambil Menkumham.
Dan kita tidak mencatut persoalan ABC tiga periode dan bla bla bla.
Enggak, Bu, semuanya.
Itu saya bilang spontanitas teman-teman.
Masa sekarang nggak tahu hati orang.
Ya sudahlah, saya bilang silakan aja, sah-sah saja gitu.
Oke, Pak Surta.
Artinya saat ini sebagai Ketua Umum APDESI Anda tidak memegang SK Kemenkumham.
Yang di situ mengesahkan siapa ketua umum APDESI yang.
Sah begitu menurut negara?
Tidak pegang SK Kemenkumham ya?
Saya punya SK Kesbangpol.
Kesbangpol Kemendagri.
Ya, terus kita proses organisasinya.
Itu benar benar dijalankan mekanismenya kan.
Dihadirkan oleh Pak Menteri Dalam Negeri, Pak Tito di Munas ya.
Kemudian kita pelantikan di DPR RI.
Saya pikir tahapan-tahapan organisasi kita jalankan dengan baik.
Dan kita juga di kepala desa para definitif, Bu.
Nah, saya juga nggak mengganggu kok kegiatan beliau.
Beliau kan mantan-mantan kepala desa sih.
Sah-sah saja karena tidak terbenturan dengan anggaran rumah tangga beliau.
Jadi nggak ada bagi saya itu yang berbenturan.
Dan saya juga nggak mengkrimin itu kok.
Nggak ada, Bu.
Saya mau jalan baik-baik saja.
Menjalankan organisasi kepentingan masyarakat desa, perangkat desa, lembaga desa.
Saya pikir itu saja.
Teman-teman sekarang ya sudah ada sebuah harapan.
Ya sudah, Bu, bagi saya.
Tahan dulu Pak Surta, saya mau tanya ke Kang Ujang.
Kang Ujang, kalau ini di organisasi APDESI ternyata ada perpecahan, ada dualisme kepemimpinan.
Yang satu Pak Surta Wijaya memegang SK dari Kesbangpol Kemendagri.
Kemudian yang satunya memegang SK resmi dari Kemenkumham.
Dan yang satunya mengatakan bahwa menolak penundaan ataupun Jokowi tiga periode.
Yang satunya mendukung.
Artinya suara kepala desa ini tidak mampu ya mewakili mayoritas seluruhnya ya?
Ya itulah memang pola-polanya kan seperti itu.
Kalau ada yang pro, perlu dibentuk yang kontra.
Ada yang kontra, ada yang pro.
Kalau ada mahasiswa yang demo, ada yang apa nama mengkonter yang demonstrasi itu.
Kan pola-polanya seperti itu yang dibangun.
Oleh karena itu ya saya melihat itu bagian daripada permainan politik.
Walaupun memang tadi secara organisasi sama-sama mengatakan sah gitu ya.
Kemendagri, yang satu di Kemenkumham.
Cuma persoalannya ya kita sama-sama lah.
Kita lihat, kita trust saja kepada kepala desa.
Jujur saja ke depan gitu.
Kalau memang apa namanya tidak ada terkait dengan tiga periode itu ya.
Apa namanya, ke depan kita lihat tidak ada itu istilah deklarasi.
Tidak ada dukung mendukung.
Kita harus pegang janji Pak Surta itu.
Karena ini bagian daripada proses pembelajaran bagi publik.
Pak Surta, kabarnya Anda dan teman-teman kepala desa yang lain akan deklarasi mendukung Pak Jokowi 3 periode setelah Lebaran.
Itu Anda katakan kemarin di teman-teman wartawan.
Nggak betul, Bu.
Kalau teman-teman menyampaikan, saya bilang dia begitu gembiranya, itu betul.
Kalau memang teman-teman dia juga misalnya nih se-Indonesia teman-teman yang aktif, dia mau teriak.
Ya sah sah saja, saya pikir hak beliau.
Tapi sampai saat ini ke saya nggak ada tuh yang langsung ketum.
Cerita ini cerita itu nggak ada, Bu.
Ya dia pada pulang aja bubar begitu saja habis dia teriak-teriak.
Sampai saat ini nggak ada.
Ya kalaupun habis Lebaran misalnya berjalan seperti air mengalir dia trek-trek di daerahnya.
Ya saya pikir saya juga nggak tahu kan giliran masing-masing.
Jadi tidak ada.
Deklarasi setelah Lebaran dari para kepala desa, dari APDESI di bawah Anda.
Di bawah kepemimpinan Anda untuk mendukung Jokowi tiga periode.
Itu dulu yang perlu saya pastikan.
Ya, saya nggak berani memastikan ada dan tidak.
Yang jelas bagi saya saat ini tidak ada.
Tapi sampai sejauh ini sudah berapa kepala desa dari berbagai macam daerah?
Anda kan pasti punya datanya sebagai ketua umum.
Saya kan bukan orang politikus.
Habis beres malah saya senang-senang gembira saja teman-teman se-Indonesia.
Saya nggak tahu itu, Bu. Bukan.
Bukan ranah saya dah.
Karena di rundown acara Silatnas kemarin itu ditulis ya bahwa ada sikap politik para kepala desa pada pemilu 2024.
Kalau memang tidak ada niatan, kenapa harus ada sikap politik terhadap pemilu 2024 dari para kepala desa?
Yang di rundownnya itu ditandatangani oleh Anda loh Pak Surta.
Saya tidak membahas itu, Bu.
Tidak ada, Bu.
Saya langsung udahlah.
Saya berikan ke punya saya juga selembar.
Dikata dipinta ya sudah itu aja.
Nggak ada saya cerita-cerita ini itu.
Kang Ujang, melihat aspirasi yang berbeda-beda ya.
Yang berubah-berubah, pernyataan yang tadi berubah-berubah dari Pak Surtawijaya membantah bahwa belum bisa memastikan apakah akan ada deklarasi mendukung Jokowi 3 periode setelah Lebaran.
Bahwa ini hanya aspirasi yang memang muncul begitu saja.
Tampaknya ada ketidakyakinan atau mungkin ada teguran.
Kita juga nggak tahu ya, Kang Ujang begitu.
Tapi Anda melihat analisa Anda, apakah ini bentuk operasi politik yang memang sedang dilakukan, testing the water, memunculkan opini dari bawah, dari akar rumput soal perpanjangan masa jabatan masih terus berlanjut?
Saya punya keyakinan akan ada deklarasi.
Karena itu bagian terhadap proses dukungan dari grassroots.
Nanti dari grassroots dikondisikan, dari kelas menengah dikondisikan, dari kalangan elit juga dikondisikan.
Makanya tadi Pak Surya tidak menjamin kalau tidak ada deklarasi kan.
Yang jelas sampai saat ini, tapi besok bisa iya bisa tidak.
Artinya saya punya keyakinan karena desain tiga periode itu desain yang memang nyata dan ada.
Oleh karena itu selalu ada cara-cara tertentu yang katakanlah politik ya, dengan cara-cara tertentu ya bisa mainnya kasar, bisa cantik dan lain sebagainya yang mengkondisikan untuk ke arah sana.
Nah, kalau saya melihatnya secara objektif saja ya, diakui.
Atau tidak, ini bagian daripada persoalan Jokowi menuju tiga periode itu.
Pak Surta terakhir ya.
Menurut Anda dan juga teman-teman kepala desa, apakah memang tidak ada calon presiden yang mungkin saat ini bertengger di puncak survei yang bisa lebih baik memimpin Indonesia dibandingkan dengan Pak Jokowi?
Sehingga Anda dan juga teman-teman harus mendukung Pak Jokowi tiga periode?
Kualitasnya tidak sebagus Pak Jokowi ya, sampai Anda tidak punya pilihan lain selain mendukung Pak Jokowi.
Ibu, saya tidak berbicara.
Tiga periode.
Kami ini menjalankan.
Saya sama-sama pemimpin walaupun di desa.
Seperti saya dengan bupati, dengan Pak Gubernur.
Ketika beliau konsen ya membangun desa, ya tetap aja.
Kita tetap aja loyalitas terhadap saat ini, Bu.
Itu yang harus dipahami.
Saya nggak bisa dong seorang pemerintah daerah terkecil di desa.
Beliau memberikan sebuah pembangunan yang begitu konsen di desa.
Dengan dana desa dikucurkan.
Ya saya pikir saya sementara ini saya konsentrasi mengawal jalannya ke pemerintahan Pak Jokowi.
Ya sekarang masih definitif.
Ya saya jalankan dong, Bu.
Saya terasa di desa.
Terasa banget ngebangun desa itu.
Ya Allah Bu, jujur aja.
Sebelum ada dana desa.
Tapi memang jujur.
Ada dana desa kita enaknya cepat.
Cuma kan banyak aturan.
Dulu kita ada di desa, emang kita gampang enak juga gitu.
Tapi saya merasakan saya butuh percepatan pembangunan.
Dengan infrastruktur lebih baik.
Maka secara waktu ya para petani dan lain sebagainya bawa sayur mayur dan lain sebagainya.
Itu kan lebih cepat.
Itu secara waktu.
Dengan infrastruktur lebih baik di desa.
Dan ini saya bagi kesempatan baik dong seorang pemimpin konsen memberikan sebuah dana desa ke depan akan lebih besar.
Senang banget dong kita orang di bawah.
Nah, saya kan belum tahu bicara pemimpin ke depan seperti apa.
Ya saya tahu pemimpin saya saat ini Bapak Presiden begitu konsen.
Aja kami rame-rame kan kemarin.
Apalagi ditambahkan besok.
Saya nggak tahu urusan politik lah, Bu.
Tahun ini saya urusan desa.
Sekarang siapa pun presidennya yang bangun sekarang.
Ya kita backup backup saja saat ini.
Kenapa dia masih pemimpin?
Pemimpin yang sedang aktif dia konsentrasi desa.
Baik, baik, baik.
Oke, baik, baik.
Terakhir Kang Ujang.
Meskipun ini klaimnya aspirasi sekali lagi dari para kepala desa.
Yang sangat menikmati dana desa.
Yang jumlahnya lebih banyak pada eranya Pak Jokowi.
Tapi aspirasi ini melanggar konstitusi.
Apakah kemudian Presiden Jokowi semestinya angkat suara?
Dan menolak usulan dari para kepala desa ini.
Yang berpotensi melanggar konstitusi.
Kang Ujang, kalau memang betul-betul.
Karena Pak Jokowi pernah mengatakan.
Siapa pun yang mendukung ataupun mendorong saya untuk tiga periode.
Itu ingin menampar muka saya dan sedang mencari muka.
Ya mestinya seperti itu.
Kan Bung Karno mengatakan pemimpin yang hebat adalah satu kata dengan perbuatan.
Artinya ucapan dengan tindakan itu harus sama.
Kalau berbeda ini yang bukan pemimpin.
Ini yang berbahaya.
Oleh karena itu ya.
Saya percayalah pada presiden kita Pak Jokowi.
Kalau beliau bisa disebut seorang negarawan.
Artinya ucapan dengan tindakannya harus sama.
Oleh karena itu ya kalau beliau katanya taat konstitusi.
Maka ya jangan ada itu istilah ingin tiga periode.
Ataupun ingin mengamandemen.
Sehingga kesempatan tiga periode itu dibuka.
Oleh karena itu wacana-wacana tiga periode itu ditutup.
Beliau mengatakan saya taat konstitusi.
Jangan sampai mengatakan taat konstitusi tapi konstitusi yang sudah diamandemen.
Ini yang berbahaya.
Oleh karena itu kita semua rakyat Indonesia mengawal dan mengawasi, mengontrol Pak Jokowi.
Beliau itu ya orang baik, maka jangan sampai kebablasan.
Su'ul khotimah gitu loh.
Mestinya konstitusi kita jaga bersama sama karena ada kepentingan tertentu.
Karena misalkan orang-orang sekitarnya juga ingin berkuasa lama.
Maka Pak Jokowi mengikuti arus Jokowi 3.

Jokowi konsisten saja dengan perkataannya itu nanti akan dikenang sebagai pemimpin yang baik.
Kalau nanti antara ucapan dengan perbuatan tidak sesuai.
Maka masyarakat akan mencatat sebagai pemimpin yang mohon maaf punya catatan yang buruk.
Kita tidak ingin seperti itu.
Oke, semoga Presiden Jokowi konsisten dengan pernyataannya 2 tahun yang lalu.
Pada saat banyak sekali orang mendorong untuk masa jabatannya diperpanjang menjadi 3 periode.
Dan sampai hari ini juga tetap konsisten menolak aspirasi yang katanya dari para kepala.
Desa mendorong perpanjangan masa jabatan menjadi 3 periode.
karena itu berpotensi sekali lagi melanggar konstitusi dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan sekali lagi Pak Sultan, nanti kita akan berbincang lagi dengan Anda.
Kita tunggu apakah setelah Lebaran akan ada deklarasi dari APDESI versi Anda.
Di bawah kepemimpinan Anda untuk mendukung Presiden Jokowi tiga periode.
Nanti kita akan lihat waktu yang akan menjawab.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada.
Kang Ujang Komarudin.
Pengamat politik Universitas Al Azhar Indonesia.
Dan juga Surta Wijaya, Ketua Umum APDESI.
Sehat selalu Pak Surta dan juga Kang Ujang.